Joanna dan Jovelyn kini bisa bermain tanpa hambatan.
Sebelumnya, balita usia 2 tahun 3 bulan ini mengalami kembar siam dempet dada dan perut.
Operasi pemisahan tidak bisa segera dilakukan karena alasan usia kedua bayi.
Serta kemampuan ekonomi orang tua.
Malum saja, orang tua kedua bayi itu hanyalah bintara berpangkat Sersan II.
Namun nasib berkata lain, kabar bayi kembar siam itu sampai ke telinga pimpinan TNI Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Darat segera memerintahkan dilakukan operasi pemisahan.
Dengan biaya ditanggung oleh TNI AD.
Akhirnya setelah menjalani operasi selama 7 jam dan melibatkan 67 dokter,
RSUP Kandou dibantu dengan RSPAD Gatot Subroto berhasil memisahkan kedua bayi tersebut.
Banyak sekali perhatian dari pimpinan-pimpinan kami.
Terutama Bapak Kasat, Bapak Pangdam, Bapak Danrem.
Dan Bapak Dandim.
Yang sudah memberikan kami perhatian khusus sehingga anak kami bisa dioperasi.
Pimpinan TNI AD juga memerintahkan jajarannya untuk mencari apabila ada prajurit yang mengalami permasalahan serupa.
Sehingga kemudian bisa diberikan solusi dengan cepat dan tepat.
Saya tidak menginginkan ada prajurit-prajurit saya menderita.

Tidak menginginkan prajurit-prajurit saya.
Ada kesulitan.
Saya sampaikan kepada seluruh jajaran.
Jangan sampai ada anak buah yang sakit bertahun-tahun.
Tidak ada solusinya.
Ini harus ditemukan.
Dan kita harus bisa berbuat.
Begitu juga dengan masyarakat.
Bayi kembar siam Joanna dan Jovelyn merupakan putri pasangan Serda Frederick.
yang berpengalaman untuk memperbaiki keadaan kemampuan
Serda Frederick sendiri bertugas di Kodim 1302 Minahasa.
Iwan Hermawan, Indra Raharja, Jakarta.